Lupa isi bensin.
Lu bisanya apa sih? Tugas lu tuh cuma ngurus mobil, isi bensin, ngurus mobil, nganterin gue. Kayak gitu aja pakai lupa sih.
Bego banget sih jadi orang.
Neng, sekarang lo lari tuh cari pom bensin terdekat. Isi sampai penuh.
Udah cepetan ah.
Nggak ada ya pakai bajai, nggak ada pakai ojek ya. Udah cepetan ah. Uangnya mana, Non? Pakai duit lo.
Orang masih utang juga. Minta duit gue.
Aduh, tuh kan Gustaf, gue jadi telat nih gara-gara lo.
Dewinya nggak ada.
Terus dia balik lagi atau enggak?
Gak tahu.
Dari tadi saya nyariin dia.
Mas, itu Dewinya. Tuh panjang umur deh yang diomongin.
Dewi, untung kamu cepat balik. Soalnya
Bapak ini dari tadi mondar mandir nyariin kamu.
Tahu gak sih, dia sengaja mindahin meetingnya ke sini cuma buat ketemu sama kamu.
Yaudah Pak, saya permisi dulu.

kucin nenek awas satria
Nenek tenang aja, udah Satria pegang kok kuncinya.
Tenang-tenang gimana? Kamu tuh sudah tahu nggak bisa ngelihat.
Makanya jalannya jangan seruduk-seruduk dong.
Heran ya, ada gitu.
Di seantero jagat raya ini.
Seorang nenek yang lebih sayang sama Guci.
Dibanding sama cucunya sendiri.
Siapa yang bilang aku lebih sayang Guci daripada
Satria, aku heboh tadi karena khawatir kalau guci ini pecah kan bisa melukai dia.
Kamu kalau ngomong harus hati-hati, pakai pikiran.
Bubur merah dimakannya pakai kuah. Itu kan cuma alasan mama aja, ah.
Sejak kapan, Ma? Mama jadi perhatian, care, khawatir sama Satria.
Semenjak Satria buta, Mama kan selalu menganggap Satria nggak berguna.
Iya kan? Kalau perlu Satria jangan ada di depan mata Mama.
Buat Mama Satria hanya nyusahin, ya kan, dan bikin malu.
Kamu itu ya, makin lama makin menjadi-jadi aja deh.
Selama ini Mama sudah berusaha untuk menahan diri.
Tapi kamu selalu menggunakan kebutaan Satria ini untuk menyerang Mama.
Memangnya mama yang bikin dia jadi buta?
Daripada kita terus-terusan ribut seperti ini, mendingan kita ke kantor polisi.
Kita bawa kasus Satria, biar diusut, biar ketahuan siapa yang menyebabkan dia buta.
Gitu kan? Gampang aja.
Hati pilu perasaan mengerang. Kalau perlu berangkat sekarang. Ayo.
Buat apa sih ke kantor polisi segala? Gunanya apa coba?
Emangnya kenapa kalau kita ke kantor polisi?
Iya, Tan. Mama pikir kamu justru setuju. Kamu kan sayang sekali sama Satria.
Kamu kan ingin pelakunya cepat ketahuan.
Sekarang gini aja deh.
Urusan dengan polisi.
Enggak kan? Selalu bertele-tele dan.
Jadi panjang lebar, lama banget ya kan.
Dan mama itu udah dikenal sama publik, ya kan?
Misalnya kalau sampai nanti mama justru yang diketawain sama orang, udah gitu disangkain.
Mama korupsi lah, atau mungkin rahasia perusahaan lah diungkit, atau rahasia keluarga lah diungkit.
Panjang, jadi semua jadi.
Tante Tanti benar, Ma. Kalau menurut aku juga nggak ada gunanya kita lapor ke polisi.
Lagian kalau kita tahu orangnya, kita juga bisa apa sih?

Pokoknya nanti kita lanjutin di kantor ya.
Pokoknya semua yang tadi aku bahas.
Nanti jangan lupa ya.
Jujur atau enggak?
Jujur tentang apa?
Sebenarnya apa yang dibilang sama teman kamu tadi.
Kalau aku pindahin meeting ke sini itu.
Karena aku mau ketemu sama kamu.
Oh iya, aku juga harus pulang sekarang.
Jangan lupa makan.
Kelihatannya hubungan kamu sama Andre itu semakin membaik ya.
Ternyata cinta kamu itu tidak bertepuk sebelah tangan.

Itu ternyata juga jatuh hati sama kamu.
Masa sih, Pak?
Dewi rasa dia orangnya baik aja kok.
Mata Andre itu adalah mata seorang yang sedang jatuh cinta, Wi.
Jangan pernah dilepas ya, Wi.
Karena orang yang pantas mendapatkan kebahagiaan dari cinta.
Itu adalah kamu.
Pak, saya kerja dulu ya.
Enggak, bukan yang waktu gue foto itu.
Dewi sekarang jadi tahu kalau gua naksir sama Nonila.
Udah gitu dia pakai marah lagi.
Kalau dia udah marah kan ngerayunya susah lagi.
Udah gak ada harapan lagi untuk balik sama dia.
Kok gue jadi mikirin Dewi sih?
Biasanya gue juga cuek sama dia.
Tapi kok sekarang di dada gue ada.
Ada kayak perasaan aneh-aneh gitu.
Ada apaan ya?
Bentar ya, bentar.
Ngapain pakai berhenti?
Tadi saya lupa isi bensin.
Isi bensin, ngurus mobil, nganterin gue.
Kayak gitu aja pakai lupa sih.
Bego banget sih jadi orang.
Neneng, sekarang lo lari tuh cari pom bensin terdekat.
Isi sampai penuh.
Tenang ah.
Gak ada ya pakai bajai, gak ada pakai ojek.
Udah cepetan ah.
Eh, Wi, bentar, Wi.
Ini kayaknya ada dokumen yang ketinggalan.
Kayaknya sih milik orang yang tadi pada meeting di sini.
Kan katanya kamu kenal tuh.
Apa nggak sekalian aja kamu anterin ke rumahnya?
Ya udah, Dewi anterin.
Sekalian ah, aku mau nengokin tante Tanti dan nenek.
Udah lama juga kan gak ketemu sama mereka.
Tunggu dong, Non. Masa main tinggalin saya aja sih?
Kenapa lagi sih?
Loh, saya kan masih dampingin Nonlila.
Kamu tuh siapa saya?
Tempat supir di mana?
Nah, tuh tahu jawabannya.
Kamu ngapain ke sini?
Nah, pasti kamu tahu ya kalau Akang lagi di sini.
Makanya kamu samperin Akang ke sini.
Kamu kangen sama Akang ya?
Ih, siapa juga yang mau nyamperin Akang?
Dewi mah gak ada kepentingan sama Akang.
Dewi ke sini mau ketemu Andre.
Ngapain Wi nyari Nanda?

apa di mobil ya
Kamu kenapa sih sekarang sama Akang kayak gitu, Wi?
Biar bagaimanapun juga kan kamu masih tunangan Akang, Wi.